Lebih dari 100 industri dari 9 kecamatan.
Membuang limbah kimianya ke Ciliwung.
Sehingga membuat perusahaan air minum di Jakarta.
Berusaha keras untuk merubah dari air racun menjadi air minum.
Kok kamu tahu, Rip?
Kamu kan belum pernah ke Jakarta.
Oh. Kang Kos kan nggak perlu jadi haji dulu kan?
Untuk bisa tahu bahwa di Mekah itu ada Ka'bah kan?
Kenapa belakangan ini Jakarta menjadi terkenal sebagai kota yang macet, Kang?
Bukankah kota Jakarta itu cukup luas?
Ya, sebagai sebuah kota, Jakarta.
Cuma penduduknya juga cukup padat.
Kepadatan antara lain.
Karena Jakarta juga harus menampung beban dari kota satelit yang ada di sekitarnya.
Ya, Jakarta memiliki kota satelit yang dikenal dengan Jabotabek.
Jakarta dikelilingi Bogor, Tangerang, Bekasi.
Dan belakangan juga Depok.
Keempat warga kota satelit itu tiap harinya datang ke Jakarta.
Dan kembali lagi ke asal mereka pada sore harinya.
Tapi sebagian besar dari mereka kan naik kendaraan umum.
Misalnya bis atau kereta api.
Ya, tapi menurut data yang ada.
Sebagian besar kendaraan yang lalu lalang di Jakarta.
Adalah kendaraan pribadi. Oh, jadi.
Oh, malah kabarnya termasuk yang paling mahal dibandingkan dengan negara lain.
Apa karena orang Jakarta kaya-kaya, Kang?
Yang kaya banyak, yang tidur di emperan toko juga masih banyak.
Sudahlah, tidak usah membicarakan soal itu.
Kalau kita membicarakan soal itu semakin ruwet.
Ayo, Yuyun mempersiapkan makan siang.
Ya. Tapi kelihatannya kamu begitu tertarik sama Jakarta. Mau pindah ke sana?
Enggak kok, Bu. Cuma tertarik pada masalahnya aja.
Kamu mau ambil bidang sosial nanti?
Insya Allah, Kang.
Kamu harus sering ngobrol sama Pak Pur kalau tertarik sama bidang itu.
Karena sering memberikan kuliah, cara beliau bicara membuat kita lupa waktu.
masukkan makanan dulu ya
Waalaikumsalam, Pak Mansur.
Kelihatannya ada yang nggak beres.
Bukan, Pak Kades, bukan.
Apa sih Nanang mulai macam-macam lagi?
Apa yang terjadi beberapa hari yang rumah Pak Mas'ud?
Sekarang terjadi di rumah saya, Pak Kades.
Iya, televisi dan radio saya raib.
Kok dari tidak ada sama sekali, tiba-tiba kasus ini muncul dalam frekuensi yang berdekatan.
Malah dua kali dalam minggu yang sama.
Apa pintu rumah Bapak juga ikut dibongkar?
Pintu depan dibongkar, Pak. Kemudian televisi, radio dibawa.
Sementara barang-barang yang lain tidak disentuh.
Persis seperti di rumah Pak Masud kalau begitu.
Ada yang Bapak curigai?
Nanang biar selebor, kejujurannya saya jamin, Pak.
Apalagi Boboy, dia anak baik.
Pak, keduanya tidur di dekat kandang sapi pada saat peristiwa itu terjadi.
Tapi tidak ada sama sekali suara yang membuat mereka terbangun.
Kelihatannya di kota sebesar Jakarta, orang-orang yang miskin semakin tergusur dan tidak dapat tempat ya, Pak.
Ah, itu pendapat yang salah, Yun.
Pemerintah tidak menggusur orang miskin.
pemerintah memerangi kemiskinan
Pemerintah memerangi kemiskinan.
Kampung-kampung yang kumuh, yang tidak sehat, dipugar lewat proyek Husni Thamrin.
Jalan layang dibuat untuk mengurangi kemacetan lalu lintas.
Nah, sebentar lagi, tidak terlalu lama, kita akan menyaksikan kereta api tidak berjalan di atas tanah lagi.
Tapi di udara.
Kemarin Kang Kos bicara soal bertambahnya jumlah kendaraan yang tidak diimbangi dengan jumlah jalan, Pak Pur. Benar?
Bukan tidak diimbangi, tidak terimbangi. Oh. Ah.
Kemacetan lalu lintas juga di Jakarta disebabkan dari jumlah kendaraan yang 1,5 juta.
Cuma 180 ribu yang merupakan kendaraan umum.
Dan selebihnya 1 juta.
320.000 merupakan kendaraan pribadi.
Sama-sama pemakai jalan, tapi penumpangnya sedikit. Tidak efisien.
Terus kalau pencemaran Kali Ciliwung itu bagaimana, Pak?
Ciliwung sudah bisa dikatakan tercemar secara berat, Teh Yuyun.
Ini, Pak. Harganya naik sedikit, Pak, dari yang Sarip beli bulan lalu.
Kok tiba-tiba Teh Yuyun tertarik sih untuk membicarakan soal Ciliwung?
Loh, memangnya dilarang membicarakan Ciliwung, Rip?
Dilarang sih enggak.
Cuma situasinya itulah yang sudah sangat memprihatinkan.
Sungai yang berasal dari Telaga Mandalawangi dan bermuara di Teluk Jakarta itu
Kini kan sudah menjadi butak, bau, dan berminyak.
Lagi pula air jernih yang mengalir dari pegunungan.
Kini sudah menjadi kakus dan tong sampah.
Coba bayangkan, lebih dari 100 industri dari 9 kecamatan.
Membuang limbah kimianya ke Ciliwung.
Sehingga membuat perusahaan air minum di Jakarta berusaha keras.
Untuk merubah dari air racun menjadi air minum.
Kok kamu tahu, Rip? Kamu kan belum pernah ke Jakarta.
Oh. Kang Kos kan nggak perlu jadi haji dulu kan?
Untuk bisa tahu bahwa di Mekah itu ada Ka'bah kan?
Oh iya, Pak Pur sudah mendengar cerita Cikoneng hari ini?
Pak Mansur kecolongan.
Kok dalam seminggu ini sudah dua kali ada yang kemalingan ya, Pak?
Dan baik Pak Masud maupun Pak Mansur sama-sama kehilangan radio dan televisinya.
Belakangan ini kau sering datang ke rumah Pak Ridwan dan Pak Pur.
Apa mereka tidak pernah bertanya?
Apa saja yang kamu lakukan selama beberapa tahun di Jakarta?
Mereka cuma menanyakan hal-hal yang umum.
Dan mereka taunya saya bekerja di sana.
Yang setelah sekian lama pulang kampung.
Lumrah kan?
Kalau sekiranya nanti dalam satu pembicaraan ada yang mendesak kamu.
Untuk menceritakan lebih lengkap di mana kamu bekerja, berapa lama.
Aku harap kau bisa menyembunyikan cerita tentang 3 tahun kamu di Cipinang.
Yang penting jangan sampai kau ceritakan sedikit juga tentang Cipinang.
Aku tidak mau keluarga jadi malu karena kamu.
Artinya saya harus berbohong.
Berbohong untuk menutupi aib.
Untuk menutup lembaran hitam yang akan bikin malu bapak, emak, dan kita semua.
Jauh lebih baik, Kos.
Apa kamu pikir pacarmu si Yuyun itu akan kagum pada kamu?
Kalau kamu beberkan semuanya.
Apa dia akan menganggap kamu ini Rambo?
Setelah dia tahu kamu pernah jadi rampok dan meringkuk di kandang tikus selama 3 tahun.
3 tahun, Kos. Apa kamu tidak
Bisa memilih waktu yang lebih.
Baik untuk membicarakan hal-hal yang sepeka ini.
Justru pada waktu makan, kau bicarakan hal-hal yang sangat menyakitkan hati adikmu.
Sepertinya kau menaburkan garam di atas luka adikmu yang belum juga sembuh.